Halo, selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aziza Hanum.
Kita mulai CNN Indonesia Update dari informasi yang pertama.
Sebuah minibus menabrak belasan karyawan yang sedang mogok kerja di jalur selatan Pasuruan, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Akibatnya, 4 orang meninggal dunia di lokasi kejadian dan 2 orang lainnya mengalami luka serius.
Minibus itu menabrak saat belasan karyawan tertidur di pinggir Jalan Raya Suwayuwo, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Selasa dini hari.
Akibatnya 4 karyawan PHK ini meninggal dunia di lokasi kejadian.
Sementara dua orang lainnya dibawa ke rumah sakit Malang karena mengalami luka serius.
Menurut saksi mata, minibus melaju kencang dari arah Malang menuju Surabaya.
Tiba-tiba mobil oleng ke kiri dan langsung menabrak korban.
Kini sang sopir diamankan di unit Laka Lantas Polres Pasuruan untuk penyelidikan.
Kita beralih ke informasi selanjutnya. Banyaknya masyarakat yang berburu rempah-rempah pasca merebaknya virus corona.
Membuat harga jahe, temulawak, dan kunyit di Pasar Gudang Tangerang, Banten semakin meningkat.
Kenaikan tertinggi terjadi pada jahe merah yang tembus Rp120.000 per kilogramnya.
Sebelumnya harga jahe merah terpantau Rp50.000 per kilogram.
Rempah-rempah lainnya juga ikut mengalami kenaikan dua kali lipat.
Harga temulawak yang sebelumnya Rp40.000.
Kini menjadi Rp80.000.

Sementara harga kunyit dari Rp20.000 kini naik menjadi Rp40.000 per kilogram.
Selain harga meningkat, keberadaan jahe merah, temulawak, dan kunyit di sejumlah tengkulak kini semakin langka.
Kalau sekarang sih ngejualnya itu harganya 100.
Yang tadi harganya palingan 80.
Ribuan. Tapi semenjak katanya lagi virus corona.
Gajahnya dimainin kayaknya.
Jadi harga penjual belinya di sono dinaikin.
Jadi agak penjualan pasaran kecil sih harganya ya 120.
Tadi harganya masih 80 dinaikin 120.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Dan CNN Indonesia News Report masih akan kembali bersama Ratu Nabila.
Tetaplah bersama kami.